Kisah seorang demonstran.
Menampilkan wajah-wajah badut di gedung dewan.
Mereka pamerkan senyum.
Pemimpin sidang mengetok palu.
Mengesahkan pemberangusan KPK.
Aku harus bersuara, bergerak.
Turun ke jalan, melawan.
Di bawah jembatan layang Senayan.
Dalam barisan teratur mereka bergandeng tangan.
Beragam warna jaket.
Hiasi tubuh mereka yang berpeluh.
Depan gedung parlemen.
Seseorang menjerit lantang.
Di atas mobil tua.
Suara seraknya membumbung ke angkasa.
Menembus puncak semesta.
Menggugat kelengahan penguasa.
Yang terbuai dan lena di kursi istana.
Sepasukan polisi berjaga.
Berjajar rapat tanpa.

Membendung langkah kami.
Yang mencoba mengetuk pagar.
Menitipkan sejumput pinta.
Agar kami diterima.
Untuk sekadar menyampaikan rasa.
Mereka bergeming tanpa kata.
Hanya memandang nanar.
Seolah kami layak digampar.
Dijauhkan dari pagar pembatas.
Yang memisahkan nasib.
Penggawa dan kaula.
Meriam air pun tumpahkan murka.
Mengguyur wajah kuyu yang terdera.
Melupakan barisan dan pegangan.
Berupaya mencari perlindungan.
Kala kesenyapan sesaat menyapa.
Kami kembali mendekati gerbang.
Dengan semangat yang makin menyala.
Mengutuk perlakuan aparat.
Yang menyemburkan amarah.
dengan semangat yang makin menyala
dengan tembakan gas dan air mata
Kami hanyalah kaum muda.
Resah akan sikap baginda.
Jangan hakimi kami dengan senjata.
Yang kami punya hanya suara.
Tiada pantas kehilangan nyawa.
Demi keangkuhan yang kau paksa.
Kami akan terus berteriak.
Entah sampai kapan.
Turun ke jalanan.
Menyusuri sudut-sudut kota.
Tempat di mana manusia.